Hai Epic People, berjumpa lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Apakah Anda tertarik bermukim di rumah ala Jepang, namun dengan
Keasrian dan kesejukan khas Bogor. Perumahan Emerald City hadir dengan konsep Jepang pertama di kawasan Cibinong, Bogor.
Perumahan ini juga bisa menjadi pilihan yang tepat bagi Anda, terutama yang menyukai hunian dengan unsur alam yang kental.
Pada episode hari ini, kami akan membahas desain rumah dengan arsitektur Jepang ini.
Penasaran seperti apa konsep rumahnya? Mari kita lihat bersama.
Nah, Epic People, saat ini saya sudah bersama Pak Andri yang dari Epic merupakan marketing koordinator Emerald City Cibinong.
Namun sebelum kita berbincang, kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas sudah menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Oke, baik Pak Andri, apa kabar Pak?
Pak Andri, kita akan berbicara soal konsep hunian dengan desain arsitektur Jepang ya Pak.
Nah, di Indonesia sendiri Pak, konsep hunian dengan desain arsitektur Jepang ini semakin diminati oleh masyarakat ya Pak, khususnya kaum muda.
Kalau dari Emerald City sendiri, Pak, apakah rumah dengan tipe Shinju ini memang membidik kaum milenial, Pak, sebagai pembeli dari rumah ini?
Oke, tentu saja kami dari Emerald Land Development mendirikan Emerald City ini dengan membidik market millennials sebagai pangsa pasar yang terbesar saat ini. Ya.
Secara lokasi, Emerald City ditunjang dengan lokasinya yang sangat strategis, berada di pusat kota Cibinong.
Dengan waktu tempuh kira-kira sekitar 15 menit ke stasiun Bojonggede, dan juga dengan waktu tempuh yang sama kita cukup dekat dengan exit tol Sentul.
Dan kita tahu juga millennials butuh tempat yang menunjang untuk aktivitasnya mereka, untuk chit-chat dengan teman-temannya, untuk belanja pada saat weekend gitu.
Dan lokasi ini sangat dekat dengan Cibinong City Mall dengan waktu tempuh hanya 3 menit saja.
Oke, baik. Jadi waktu tempuh dekat, kemudian tadi infrastruktur oke juga ya Pak.
Kemudian Pak, konsep hunian Japanese style ini apakah yang pertama ini Pak di kawasan Cibinong Bogor Pak?
Tentu saja konsep Emerald City merupakan yang pertama dengan konsep Jepang yang ada di Cibinong, Bogor ini.
Kita tahu bahwa konsep Jepang ini sangat diminati oleh millennials ya.
Dari hobi ya, kegemarannya mereka terhadap budaya-budaya Jepang seperti anime dan sebagainya.
Dan ini akan menjadi daya tarik sendiri.
Akan menjadi value selling value yang lebih terhadap Emerald City ini.
Oke, jadi memang yang pertama yang ada di Cibinong Bogor ya Pak?
Oke Pak, kemudian bagaimana dengan karakteristik desain, kemudian juga fungsi dari rumah Jepang Emerald City ini Pak?
Oke, seperti yang saya ungkapkan di awal, konsep Jepang ini mengusung konsep yang minimalis tapi elegan.
Ini bisa kita lihat dari desain.
Serta tone colornya ya.
Dan tentu saja ini menjadi sangat diminati oleh kaum millennials ini.
Oleh karena itu kita memilih konsep Jepang ini untuk perumahan Emerald City.
Nah, kemudian Pak, bagaimana dengan desain fasad, kemudian juga interior unit dari Emerald City dengan konsep yang Japanese style ini, Pak?
Oke, kita punya satu tipe yang sangat diminati oleh kaum millennials, yaitu tipe Shinju.
Ya, dengan luas tanah seluas 72 meter persegi.
Dengan luas bangunan sebesar
Dan kita punya satu carport yang cukup luas dengan lebar 4 meter yang memungkinkan bagi kaum millennials yang punya dua kendaraan bisa parkir secara bersamaan di dalam carportnya.
Kalau kita lihat secara fasad, itu ada bukaan-bukaan jendela yang memungkinkan aliran udara itu masuk ke dalam rumah dengan sangat baik.
Begitu juga kita menggunakan kaca-kaca, sehingga pencahayaan di dalam rumah itu sangat baik ya, lebih dari cukup.
Nah, itu.
Bagus untuk kesehatan bagi penghuni tipe Sinju ini.
Kalau kita perhatikan juga, begitu masuk ke dalam, kita langsung ketemu satu living room yang cukup luas, di mana terintegrasi dengan ruang makan.
Living room ini terintegrasi, maka orang yang sambil menikmati makan pun bisa berinteraksi dengan yang sedang duduk di living room ini.
Kami juga menyediakan dua kamar tidur di dalam.
Ya. Dan ini cocok banget untuk keluarga yang mula-mula ya, mungkin punya satu anak gitu ya.
Dan dengan plafon yang cukup tinggi, dengan atap yang cukup tinggi, bisa memungkinkan pembeli bisa melakukan ada penambahan untuk mezanin.
Yang nantinya lantai mezanin ini bisa digunakan sebagai ruang kerja atau ruang istirahat.
Nah Pak, terakhir bagaimana dengan fitur rumah?
Kemudian juga fasilitas yang ada di Emerald City Cibinong ini, Pak.
Kita juga untuk tipe Shinju ini dilengkapi dengan feature smart door lock ya, yang nantinya akan terintegrasi dengan smart home system yang ada di dalam perumahan ini.
Kita tahu kalau bicara tentang millennials, millennials sangat menggemari segala hal yang berbau digital. Ya.
Hal digital ini hal-hal yang sangat baik ya.
Jadi bukan cuma membantu untuk aktivitas.
Kaum milenials ini, tapi juga penghematan secara energi listrik ya untuk beberapa perabot elektronik yang ada di dalam rumah nantinya.
Dan tidak lengkap juga kalau kita misalnya tinggal di dalam satu rumah tanpa ditunjang dengan cluster facility yang sangat baik ya, sangat lengkap.
Di sini Emerald City kita dilengkapi dengan jogging track di dalam satu green belt dengan konsep green infrastruktur.
Di mana kita siapkan juga landscape yang begitu apik, begitu hijau di samping kiri dan kanan pedestrian tadi. Ya.
Dan tidak lupa juga kami lengkapi dengan satu central park yang cukup luas, di mana di dalamnya sudah ada clubhouse, ada swimming pool untuk adult and child.
Di dalamnya juga ada tempat bermain anak-anak dan zen garden.
Itu nantinya akan menjadi fasilitas penunjang.
Bila penghuni-penghuni misalnya di weekend mungkin males keluar rumah gitu ya, mereka cukup mengundang tamu-tamu atau saudara-saudara untuk berkunjung di sini dan menikmati semua fasilitas yang ada di Emerald City ini.
Oke, baik. Jadi tadi dari fungsi, kemudian interior juga sudah sangat kaum milenial gitu ya Pak ya.
Kemudian fasilitasnya juga ternyata lengkap.
Baiklah, terima kasih Pak Andri tadi atas penjelasan menariknya mengenai tadi rumah dengan konsep Japanese style.
Terima kasih, Pak Andri.
Nah, Epic People, kehadiran Emerald City Cibinong merupakan jawaban atas kebutuhan konsumen.
Meskipun didesain sebagai klaster hunian premium dua lantai, namun memiliki harga yang relatif terjangkau.
Jangan lupa untuk scan QR Code di bawah ini untuk mendapatkan penawaran menarik lainnya dari Emerald City Cibinong.
Jangan lupa untuk saksikan Epic Living berikutnya yang akan menyajikan informasi menarik seputar kebutuhan rumah untuk Anda.
Saya Cynthia Karani pamit undur diri, sampai jumpa.